Untuk informasi lebih lanjut, kita sudah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di Gedung KPK Jakarta.
Selamat siang Bella, bagaimana perkembangan penyidikan Lukas Enembe oleh KPK terkait kondisinya yang lagi-lagi menurun?
Ya, selamat siang Maggie. Betul sekali memang kemarin hari Rabu 18 Januari 2020.
Pihak dari istri dan juga anak Lukas NMB ini memenuhi panggilan KPK sebagai saksi dalam kasus dugaan suap dan juga gratifikasi yang bersumber pada APBD Provinsi Papua.
Di mana memang sekitar pukul 10 kemarin pihak dari kedua saksi yaitu istri dan juga anak Lukas NMB ini.
Tiba di gedung KPK Jakarta dengan tim pengacaranya.
Di mana setelah 6 jam, sekitar 6 jam diperiksa oleh pihak KPK, selesai dari pemeriksaan.
Pihak dari kedua saksi.
Tersebut tidak memberikan keterangan lebih lanjut seperti apa pertanyaan ataupun kesaksian yang dipertanyakan oleh pihak KPK terkait dengan dugaan kasus suap.
Yang menyeret Gubernur Papua Lukas NMB yang sudah tanggal 17 Januari lalu dipanggil dan menghadiri panggilan pemeriksaan di gedung KPK Jakarta.
Di mana Lukas sama-sama seperti kita ketahui sampai saat ini masih menjalani proses perawatan di RSPAD Gatot Subroto.
Karena memang keadaan ataupun kondisi dari kesehatannya terus menurun.
Pada tanggal 17 Januari lalu memang keadaan dari Lukas NMB saat datang ataupun sampai di gedung KPK ini sudah menggunakan kursi roda.
Karena memang kakinya bengkak begitu menurut keterangan dari pengacara.
Dan memang pihak dari dokter juga mengatakan bahwa kondisi Lukas ini setiap saatnya sampai saat ini masih menurun.
Begitu ada penyakit yaitu penyakit jantung, kondisi kesehatannya terus menurun dari penyakit jantung, ginjal dan juga kakinya terus membengkak apabila telat minum obat.
Dan memang sampai saat ini belum ada update terkait dengan bagaimana kelanjutan dari kasus Lukas NMB.
Namun pihak dari bagian pemberitaan, Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri mengatakan memang surat untuk penghantaran Lukas NMB ini sudah disampaikan ke tim kuasa hukumnya.
Untuk penahanan ataupun pemanggilan 17 Januari kemarin hingga nantinya Lukas NMB dinyatakan sehat.
Namun sampai sekarang pihaknya masih berada di RSPAD Jakarta.
Yaitu untuk mendapatkan perawatan yang
Lebih cepat dan lebih baik agar Lukas NMB ini segera pulih dan bisa menjalani proses pemeriksaan di gedung KPK.
Untuk terkait saksi ataupun kemarin terkait istri dan juga anaknya yang dipanggil di gedung KPK.
Memang ini pemanggilan perdana setelah sebelumnya tanggal 5 Oktober 2022 keduanya mangkir dari panggilan KPK.
Dan kemarin setelah dimintai keterangan ataupun ditanya oleh awak media.
Pihaknya memang tidak memberikan keterangan lebih lanjut terkait dengan pemeriksaan dilakukan oleh pihak KPK.
Nanti sama-sama kita tunggu.
Ataupun menunggu update dari kesehatan dan juga pihak KPK apakah ada update ataupun bukti-bukti baru.
Terkait dengan kasus dugaan gratifikasi dan juga suap yang menyeret Lukas NMB, yaitu Gubernur Papua, Maggie.
Kami akan terus memantau perkembangan kasus Lukas Enembe.
Terima kasih Bella atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.